Apa betul aku akan menikah dengan Aditya?
Ya Allah, tolong mudahkan segalanya bagi kami.
Boleh aku masuk?
Boleh, ayo masuk.
Ini cincin tunangan.
Bagus banget. Siapa pun yang mendapatkannya, dia pasti adalah wanita yang sangat beruntung.
Ada berapa banyak wanita yang beruntung dalam hidupku, Jul.
Julia, aku selalu menyukai kamu.
Hanya saja.
Aku belum yakin akan perasaan itu.
Mamaku sangat bangga sama kamu. Jadi,
Jadi cincin ini untuk kamu.
Cincin itu untuk aku.
Enggak, Imam. Kamu pasti salah orang.
Enggak, Julia. Aku nggak salah orang.
Kamu layak dapat perempuan yang lebih baik dari aku.
Udah jadi teman kamu juga aku udah seneng kok.
Julia, percaya sama aku.
Kamu adalah wanita yang layak untuk mendampingi hidup aku.
Kamu percaya nggak?
Dan dia selalu memuji kamu di hadapan aku.
Ini adalah tanda pertunangan kita.
Saya setuju dengan ide itu.
Ada yang ingin kakek sampaikan.
Ada apa, Kek?
Pertunangan kalian akan diadakan tanggal
7. Tanggal 7, kek.
Itu kan tinggal 4 hari lagi dari sekarang.
Iya, Nadia, tanggal 7.
Cincinnya sudah ada.
Tamu-tamu yang diundang juga sudah siap.
Tunggu apa lagi?
Lagian kenapa sih kakek mesti buru-buru?
Maksud Ibu, itu kan tanggal yang baik.
Hari yang baik.
Ibu sangat setuju dengan hari itu.
Ibu rasa Robin juga sependapat dengan Ibu.
Nadia nurutin apa aja yang kakek minta.
Tanggal sudah ditentukan.
Ah, saya senang sekali mendengarnya, Kek.
Saya rasa Robin juga sama dengan saya.
Mia, kamu tuh apa-apaan sih?
Lagian kamu itu dari kemarin bengong mulu.
Kenapa sih, Nak?
nanti aku akan tanya
nanti aku akan tanya
nanti aku akan tanya
Ada yang bilang kalau ketemu sama orang itu lebih baik kalau kita ngucapin salam.
Biar kita selalu diberkahin dan selalu dilindungi sama Allah, ngerti?
Udah deh, jangan mengalihkan pembicaraan.
Kok ngelamun terus?
Perasaan kamu tuh ya bingung aja kerjaannya.
Kalau gitu aku nggak mau cerita sama kamu.
Kenapa sih, Nat?
Kamu tahu kan, kakek itu semangat banget nyuruh aku merit sama Robin.
Kamu gak setuju?
Aku bingung sama perasaan aku.
Robin itu kan pria idaman.
Udah ganteng, baik, taat lagi.
Tapi aku sama sekali nggak yakin.
Dan asal kamu tahu ya, aku ngelakuin semua ini cuma untuk ngebahagiain.
Nat, kan kamu sendiri yang pernah bilang sama aku.
Kalau hati kita itu lagi sedih, lagi gelisah, mendingan kita sholat.
Insya Allah hati kita akan tenang, ya kan?
Kamu udah ingetin aku.
Apa betul aku akan menikah dengan Aditya?
Ya Allah, tolong mudahkan segalanya bagi kami.
Kenapa?
Nggak apa-apa kok, Bu. Betul nggak apa-apa.
Seharusnya aku sudah datang bulan hari ini.
Sas.
Kok bengong gitu sih? Betul nggak apa-apa?
Saya cuma tegang aja, Bu.
Oh iya, besok memang hari besar kamu.
Eh, kamu harus cepat-cepat ganti baju.
Nanti terlambat ke sekolah.
Badan aku kok kayaknya lemes dan gak enak ya.
Lu yakin bakal nikah?
Wah, cepet banget ya.
Gue aja sampai nggak nyangka.
Gue juga nggak tahu.
Ya, itulah cinta. Kita nggak tahu kapan dan gimana terjadinya.
Emang lo udah ngomong sama om dan tante lo?
Iya, dan mereka antusias.
Dokter Aditya ada telepon dari Jakarta.
Om? Kenapa Tante? Om kenapa?
Iya, om kamu kena serangan jantung.
Om kamu semalam sakit, Dit.
Semalam om kamu senang sekali mendengar berita pertunangan kamu.
Dia sampai lompat-lompat segala loh, Dit.
Tapi akhirnya dia terjatuh.
Mungkin karena dia nggak kuat jantungnya.
Tadi malam kan saya.
Itulah dia, Dit.
Om kamu melarang Tante untuk bicara sama kamu.
Dia bilang gak mau merusak kebahagiaan kamu, sayang.
Biar katanya Om aja sendiri yang menanggung kesedihan ini.
Tadi dokter bilang kondisinya semakin kritis.
Udah, Tante tenang ya.
Tante nggak perlu khawatir.
Saya akan segera ke sana.
Kamu mau segera pulang ke sini.
Sebaiknya kamu cepat pulang ya.
Udah, Tante tenang.
Sampaikan pada Om.
Kalau saya akan segera ke Jakarta.
Tante tunggu ya.
Salam untuk Om.